Nah, yang juga dipantau adalah soal bagaimana perkembangan demonstrasi di Hong Kong memang.
Kita bicara soal RUU ekstradisi, sama ya, di Indonesia juga sekarang sedang ada kontroversi soal undang-undang.
Nah, hingga mengakibatkan seorang warga negara Indonesia yang merupakan jurnalis media di Hong Kong tertembak peluru karet.
Ya, insiden ini terjadi saat ia tengah meliput bentrokan aksi protes anti pemerintah Hong Kong dengan polisi pada Minggu waktu setempat.
Inilah video saat Feby Mega, jurnalis wanita warga Indonesia, tertembak peluru karet di dekat mata saat berada di kawasan Wan Chai, Hong Kong.
Feby merupakan wartawan Hong Kong News Suara yang melakukan peliputan dan mengenakan rompi khusus sebagai identitas jurnalis.
Febi langsung mendapat perawatan pertama dari relawan medis saat setelah tertembak peluru karet.
Peristiwa ini terjadi saat demonstran dan polisi saling bentrok.
Polisi Hong Kong terus berusaha membubarkan massa dengan menggunakan
Gas air mata dan water cannon.
Dikutip dari detik.com, Konsul Jenderal RI di Hong Kong Ricky Suhendar membenarkan kejadian tertembaknya warga negara Indonesia.
Yang juga merupakan jurnalis saat tengah bertugas meliput aksi demonstrasi Hong Kong.
Saat ini, Febi tengah mendapatkan perawatan dokter di rumah sakit terdekat serta dalam keadaan sadar.
KJRI Hongkong sendiri terus memberikan pendampingan bantuan selama perawatan di rumah sakit.
Hingga saat ini, Febi telah mendapatkan tindakan jahitan di kelopak matanya.
Akibat sobek namun berangsur membaik.
KJRI juga mengimbau kepada WNI untuk menjauhi lokasi aksi protes di Hong Kong.